Saya sih berharap ya ada perda atau apa pun nanti.
Yang melarang penyaluran bansos 2 bulan atau 3 bulan sebelum pilkada.
Menjelang pilkada atau ya tahun pemilihan kepala daerah.
Coba Bapak Ibu cek, apakah ada anggaran hibah yang atau bansos yang naik.
Cek, bandingkan dengan tahun sebelumnya.
Dan ya, saya sih berharap.
Ada perda atau apa pun nanti.
Yang melarang penyaluran bansos 2 bulan atau 3 bulan sebelum pilkada.
Coba upayakan Bapak sekalian.
Jangan ada penyaluran bansos sebelum pilkada.
Kalau mau cari sekarang boleh, atau setelah pilkada.
Dan ya, kita tidak mengkritisi apa yang terselenggara kemarin.
Kan menjelang Pilpres kan banjir bansos dan masyarakat sangat senang sekali. Ya.
Kita sudah menduga hal itu pasti terjadi.
Sesuai dengan apa? Ya, survei kami di KPK sekalian.
Bahwa preferensi masyarakat memilih calon anggota DPRD atau pimpinan daerah atau negara.
Yang pertama-tama apa Bapak sekalian?
Itu dari survei kami di KPK.
Itu yang menjadi pertimbangan pertama untuk menentukan calon.
Dan itu terkonfirmasi, saya dengar dari ya orang yang bekerja di rumah saya dan tetangga-tetangga.
Dia cerita kemarin dapat amplop sampai 5, ada yang bilang 4, apa 6 gitu.
Dijumlahkan secara total 1 juta lebih Bapak sekalian untuk satu orang.
Pokoknya yang ngasih duit saya pilih Pak Alex.
Dan dia tidak membohongi siapa yang memberikan duit.
Makanya menjadi program ya MCP untuk tahun 2024 itu memantau terhadap anggaran hibah.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV dan media streaming lainnya.